Sejumlah fasilitas publik di Jakarta Pusat mengalami kerusakan imbas dari aksi demonstrasi massa di gedung DPR MPR kemarin.
Sejumlah elemen dari suku dinas terkait sibuk membersihkan dan membenahi kawasan sekitar Senayan sejak Rabu dini hari.
Aksi demonstrasi kembali terjadi di depan gedung DPR MPR RI pada Selasa.
Massa dari kalangan mahasiswa tersebut memenuhi area depan gedung DPR di sepanjang Jalan Gatot Subroto dan Jalan Tol S. Parman.
Namun, aksi massa ini meluas sampai ke Jalan Asia Afrika dan Jalan Gelora atau pintu gerbang belakang gedung DPR MPR pada Selasa malam.
Nah, di sini akhirnya kejadian saling apa?
Saling polisi membuang tembakan, gas air mata, massa itu melemparin batu.
Jadi sampai kantor saya ini, kelurahan ini sampai kena kaca, ditembak, masuk ke dalam.
Selongsong pelurunya gas air mata masih ada di ruangan.
Jadi semua mahasiswa itu sekitar jam 8 ya, itu banyak yang pada pingsan.
Akhirnya kita secara inisiatif bawa ke dalam.
Kebetulan di lantai 3 ini.
Ada tim medis ya dari puskesmas.
Jadi yang lebih parah ya mahasiswa perempuan lah.
Terlihat sejumlah fasilitas publik rusak.
Taman-taman, separator busway, bahkan pos polisi yang berada di persimpangan Jalan Gerbang Pemuda juga hangus diduga dibakar massa.
Selain itu, satu unit bus milik TNI dibakar oleh massa tidak dikenal di Jalan Lapangan Tembak Senayan.
Fasilitas lainnya yang juga mengalami kerusakan adalah pagar DPR serta aksi vandalisme yang tampak di tembok gedung dan tembok pagar tol dalam kota.
Hari ini kami melanjutkan terkait dengan fasilitas umum yang memang kurang baik yang kita lihat di kesempatan pagi hari ini.
Hari ini kita turunkan 300 personil dari lingkungan hidup.
Kemudian juga dibantu oleh teman-teman PPSU Kelurahan.
Masing-masing keluarga ada sekitar 100 orang, jadi total sekitar 400 orang.
Termasuk dari Sudin.
Pertamanan juga mengadakan konsesi taman.
Rabu pagi, sejumlah petugas Dinas Lingkungan Hidup DKI Jakarta beserta petugas pekerja penanganan sarana umum masih terlihat membersihkan sisa-sisa demonstrasi.
Pemkot Jakarta Pusat memfokuskan untuk membersihkan kawasan gedung DPR MPR.
Rizky Renardi, Warsa, Jakarta.